Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah,
Dalam kalender Hijriah.
Robiul Awal senantiasa diperingati sebagai lahirnya manusia mulia.
Sosok teladan sepanjang masa.
Momen istimewa ini seolah menjadi refleksi.
Kecintaan kita, umat, kepada Rasulullah SAW.
Sekaligus harapan agar momen ini tak hanya momen seremoni.
Namun kita senantiasa berupaya meneladani setiap langkah baginda Rasul.
Pada akhirnya tentu kita berharap.
Kelak bisa mendapat syafaat beliau.
Dan biidnillah, dengan izin Allah,
Kita bisa menatap wajah baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Nah pemirsa, bertepatan dengan peringatan hari lahir.
Hari ini insya Allah kita akan belajar dan mengkaji bersama.
Memupuk cinta kepada Rasulullah.
Seperti biasa sudah hadir di studio ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat hari ini Pak Kiai ya?
Tema hari ini sangat spesial.
Mudah-mudahan ada banyak hal yang kita bisa ambil manfaatnya ya Pak Kiai.
Terkait bagaimana kita kemudian bisa meneladani sosok mulia ini.
Mudah-mudahan nanti kita bisa belajar bersama dari Pak Kiai ini.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda berupa teks.
Maupun video melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Anda juga berkesempatan untuk bertanya langsung kepada Pak Kiai.
Melalui sambungan Zoom.
Yang nanti akan ditentukan oleh tim Gapai Kemuliaan.
Langsung kita ke bahasan kita.
Terkait Maulid Nabi Muhammad.
Kenapa kemudian momentum ini harus kita ingat bersama?
Harus menjadi sebuah refleksi dan tidak hanya sekedar seremoni saja.
Apa hakikatnya kita memperingati Maulid Nabi?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Dan para pemirsa.
Di mana pun Anda berada.
Ada sebuah ungkapan yang disampaikan oleh Hasan Al-Basri.
Salah seorang tokoh.
Yang dikutip oleh Imam Al-Ghazali.
Siapa yang mengenal Tuhannya.
Maka dia akan mencintai Tuhannya.
Wa man ahabba rabbahu ahabba mayyuhibbuh.
Barang siapa yang cinta kepada Allah.
Maka dia akan mencintai orang yang dicintai oleh Allah.
Nah, yang dimaksud dari perkataan Hasan Al-Basri ini adalah Rasulullah.
Jadi kecintaan kepada Rasulullah itu refleksi dari kecintaan kepada Allah.
Jadi dia tidak bisa orang yang bertemu dengan Nabi Muhammad itu.
Langsung mencintainya nggak bisa.
Karena banyak orang yang bertemu dengan Nabi Muhammad tapi mau membunuhnya.

karena tidak akan bisa dilahirkan kecintaannya
Tidak akan bisa dilahirkan kecintaan.

Yang sebenarnya kecuali mencintai yang lebih tinggi dulu.
Begitu juga ketika kita, bagaimana kita bisa mencintai para alim ulama.
Cintai saja nabinya.
Maka dengan mencintai Nabi.
Maka otomatis akan mencintai orang-orang yang dicintai oleh Nabi.
Yang dikatakan warasatul anbiya.
Para pewaris Nabi kita Muhammad.
Saw.
Nah, betapa pentingnya.
Kalau kita ingin memahami ini.
Karena kecintaan yang diekspresikan itu.
Itu bagian dari sebuah luapan ma'rifah.
Jadi orang kalau mengetahui sesuatu.
Dia susah menahan bibirnya untuk memberitahukan kepada orang.
Kamu tahu nggak? Kamu tahu
Itu adalah latar belakang dari ma'rifah.
Maka dia ingin mengatakan itu.
Sehingga dia tidak mungkin seperti dam air.
Yang terlalu banyak.
Betapapun kokohnya akan bedah itu.
Nah, orang yang ma'rifah.
Yang lahir kecintaan itu.
Maka dia otomatis akan menyatakannya.
Jadi kalau mau dibilang bahwa cinta itu.
Kalau bentuk format-format yang kita kenal.
Dengan peringatan Maulid Nabi.
Atau lain sebagainya.
Macam-macam.
Itu hanya bagian.
Hanya salah satu bentuk.
Sehingga jangan dimasalahkan bentuknya seperti apa.
Karena cinta itu tergantung cara orang mengekspresikannya.
Sepanjang kecintaannya itu murni.
Dari pemahaman dia kepada Tuhannya.
Yang memerintahkannya itu.
Maka tidak dilarang.
maka tidak dilarang
Itu bagian dari perintah Nabi itu. Ya. Qul in kuntum.
Bilang sama pengikutmu.
Bila kau mencintai Allah.
Kau bilang gitu sama dia.
Maknanya tidak bisa orang yang mencintai Nabi Muhammad.
Mencintai Allah nggak bisa.
Tapi kalau orang itu mencintai Allah.
maka dia akan mencintai allah
Bisa mencintai orang yang dicintai oleh Allah, otomatis.
Masya Allah ya.
Nah, kalau bicara sosok Nabi Muhammad SAW, Pak.
Kita merimain ya.
Apa yang kita bisa teladani ya?
Dalam waktu yang singkat mungkin Pak Kiai.
Yang perlu memang beliau itu sudah ya namanya manusia sempurna ya.
Maksudnya teladan gitu ya.
Luar dalamnya kita bisa teladani.
Poin-poin apa saja yang kira-kira saat ini sangat relevan ya?
Untuk kita teladani bersama? Iya, informasi.
Innaka la'ala khuluqin azim.
Allah menginformasikan bahwa Nabi Muhammad itu akhlaknya tinggi.
Dia bisa membangun sebuah peradaban itu dengan pendekatan akhlak.
Bukan dengan kekuatan fisik.
Bukan dengan power.
Tapi dengan akhlak.
Bahkan kekuatan akhlaknya Nabi itu.
Bukan cuma diakui oleh istri, anak.
Musuhnya pun mengakui keunggulannya itu tadi.
Kalau ditanya yang esensial ya ini.
Kalau kita ingin menjadi pengikut Nabi yang baik.
Kita ingin berdakwah yang bagus.
Maka sebenarnya dalam semua aspek dakwah.
Polek Sosbud Hankamnas gitu ya.
Ideologi politik, sosial, budaya, ekonomi.
Bila diberi bobot dengan akhlakul karimah.
maka dia mencintai allah ya
Menjadi sebuah dakwah yang menawan.
Kan sekarang ini yang mahal itu akhlak.
Jadi semakin tinggi pendidikan.
Tetapi akhlaknya semakin rendah.
Semakin hartanya banyak.
Semakin pelit orang.
Mengeluarkannya sebagai kewajibannya itu tadi.
Jadi ada sebuah.
Perbedaan yang

Kutub Selatan dengan Kutub Utara.
Dan itu sebenarnya.
Yang mestinya seperti itu.
Tetapi kita kadang-kadang seperti itu.
Pak Kiai, kita harus jeda dulu.
Tapi kita juga nanti ingin membahas ya.
Bagaimana cintanya Rasul ini sama umatnya.
Ini luar biasa.
Ada banyak riwayat juga yang membuat kita harusnya tersentuh ya.
Dan harus belajar mulai sekarang.
Jangan sampai kita hanya di mulut saja begitu.
Mengaku cinta Rasul.
Tapi mungkin kita masih perlu banyak PR.
Untuk bisa meneladani Rasulullah.
Nanti kita akan bahas di segmen berikutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Mencintai Rasulullah Tanpa Syarat.
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya Daniel.
Mahasiswa dari Jakarta.
Saya penonton setia.
CNN Indonesia TV.
Izin bertanya, Pak Kiai.
Kepada Rasul tanpa batas.
Pada zaman sekarang.
Generasi milenial seperti saya.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mas Daniel di Jakarta.
Pak Kiai, bagaimana ya bisa
Mengimplementasikan rasa cinta tanpa syarat.
Tanpa batas kepada Rasulullah.
Apalagi khususnya untuk generasi milenial.
Yang saat ini ada, Pak Kiai?
Ya, baik, terima kasih.
Kalau kita berbicara.
Hukum, maka ada bahasa hukum.
Maka mesti kita cari.
Karena tidak boleh beribadah.
Tanpa ada dalilnya.
Ketika kita berbicara tentang teologi.
Berbicara tentang ketuhanan.
Ya, hak-hak yang sangat.
Urgen di dalam pemahaman.
Keislaman itu. Kita nggak boleh keluar dari itu.
Tapi kalau bicara tentang.
Ya, ketika berbicara cinta.
Mau mengartikan cinta.
Cinta itu nggak bisa tumbuh.
Kecuali dari lubuk.
Dan dari sebuah pemahaman.
Dari melihat atau mendengar.
Nah, oleh karena itu.
Orang yang mau memberikan.
Maka dia cukup melihat bagaimana sih.
Caranya Rasul bermasyarakat.
Dalam kesehariannya itu.
Dia tidak akan pernah meninggalkan segala kewajiban.
Mengerjakan segala yang disunahkan.
Dan dia lebih mementingkan.
Orang lain ketimbang dirinya.
Makanan yang sudah dia baca basmalah.
Mau dimasukkan ke mulutnya.
Ada orang meminta pasti diberikan.
Dia. Nah, kalau begini.
Bahasa cinta itu akan.
Pembuktian yang menjadi.
Ada seorang laki-laki.
Yang bertanya tentang hari kiamat.
Hari kiamat itu kapan?
Kemudian Nabi mengatakan.
Apa yang sudah kau persiapkan dengan hari kiamat itu?
Aku tidak punya persiapan apa-apa.
Modalnya cuma satu.
Aku cinta sama Allah dan aku cinta kepada Rasulullah.
Rasulullah terkagum dengan jawaban itu.
Dan Rasul mengatakan.
Kau akan bersama orang yang kau cintai.
Itu bahasa cinta.
Tadi tidak lagi ditanya.
Apa yang kau lakukan.
Ekspresi itu akan lahir.
Dengan sendirinya secara alamiah.
Dari sebuah pemahaman dia.
Tentang sosok yang dia cintai.
Nah, jadi kalau orang benar-benar cinta kepada Allah.
Lakukan segala perintah dan larangannya.
Maka dia akan mencintai.
Rasulullah secara utuh.
Kalau dia cintai Rasulullah.
Maka dia akan mencintai.
Ya, semua orang-orang yang dicintainya.
Kalau dia sudah cintai.
Maka dia cinta kepada kebaikan-kebaikan itu.
Itu refleksinya seperti itu.
Jadi dengan meneladani.
Atau melakukan sunnahnya misalnya.
Gitu. Itu juga bagian dari.
Mengekspresikan cinta kan. Iya, betul.
Nah, kemudian kalau ada pertanyaan Pak.
Kiai, ini juga sering sebenarnya dalam momentum.
Maulid Nabi begitu ya.
Memperingati Maulid Nabi ini dalilnya apa?
Ini yang kemudian sering dibenturkan kan?
Antara satu mungkin kelompok dengan kelompok yang lain.
Bagaimana kemudian kita menjawab pertanyaan ini?
Salah satu yang menjadi kegiatan Nabi itu.
Beliau puasa hari Senin.
Panen.
Dan puasa hari Kamis.
jadi nabi ditanya kenapa kau berpuasa
Jadi Nabi ditanya, kenapa kau berpuasa?
Di 2 hari ini tadi.
Maka dia mengatakan.
Yauma wulidtu wa yauma bu'istu.
Hari Senin itu arah hari kelahiranku.
Dan hari aku dibangkitkan.
Yang menjadi seorang rasul.
Merayakan kelahirannya itu.
Ulang tahunnya itu.
Puasa dipahaminya itu ibadah.
Sekarang ini kalau kita lihat di masyarakat.
Ada orang yang mengekspresikan.
Kemudian diundang ulama.
Semua diberi makan.
Dan lain sebagainya.
Apakah itu masuk tidak?
Dalam pengertian ibadah.
Membaca Al-Quran, mendengarkan.
Ceramah, memberi makan.
Kalau itu masuk dalam pengertian.
Ibadah, maka tidak ada yang.
Perlu dalil lagi.
Karena Nabi merayakannya dengan.
Jadi kalau yang kita mau cari.
Itu model yang.
Sama, maka itu pada bidang.
Tetapi kalau di luar yang menyangkut aspek teologi.
Aspek hukum, maka.
Nggak perlu kita.
Ibu yang satu dengan yang lainnya.
Tidak akan sama ketika dia.
Memberikan kasih sayang kepada anaknya.
Itu nggak mungkin sama.
Jadi kita nggak bisa bilang ibu ini.
Lebih sayang kepada anaknya.
Sepanjang itu sebuah cinta.
Maka itu bahasa cinta.
Bukan bahasa hukum.
Dan tidak melanggar syariat tadi ya Pak Kiai?
Kalau dia bilang dalilnya mana, itu bahasa hukum.
Yang ditanyakan bukan.
Yang ditanyakan bukan masalah hukum.
Cinta itu kan banyak macamnya.
Banyak caranya, salah satunya itu.
Pak Kiai, kita masuk kepada
Cintanya Rasul kepada umatnya.
Bagaimana kita menggambarkan hal ini?
Ini Masya Allah, mudah-mudahan bisa jadi.
Pelajaran berharga juga bagi kita.
Selalu diingatkan tentang hal ini.
Banyak sekali ya. Pertama,
Disyariatkannya sholat taraweh itu.
Satu hari beliau.
Taraweh di malam pertama.
Walaupun belum diberi nama taraweh ya.
Tetapi karena semakin.
Ada yang ngikut.
Besok semakin banyak.
Malam ketiga beliau tidak keluar lagi.
Tetap bertahan melakukan ibadah.
Tapi sampai selesai Ramadan Nabi tidak keluar.
Sehingga itu dipertanyakan.
Kenapa tidak bersama lagi?
Aku khawatir itu menjadi kewajiban dan memberatkan kalian.
Apa yang diceritakan di dalam hadis itu.
Pengennya itu berperang terus menerus.
Berperang terus menerus.
Ya, terus menerus.
Sehingga beliau mengatakan.
Aku pengen itu.
Kemudian aku dihidupkan.
Terbunuh lagi aku.

Seperti itu pengen kehidupanku.

Nanti umatku.
kalau seandainya itu menjadi sebuah syariat
Kalau seandainya itu menjadi sebuah syarat.
jadi nabi setiap kali mau melakukan sesuatu yang dia lihat mulia
Jadi Nabi setiap kali mau melakukan sesuatu yang dia lihat mulia,
Dia ukur dengan.
Umatnya.
Jangan-jangan ini nanti memberatkan umatku.
Maka Nabi tidak meneruskannya.

Bahkan ada yang lebih luar biasa.
Ketika Rasulullah mau
Mengeluarkan ya.
Keluar ruh dari tubuhnya itu.
Maka yang diucapkan bukan nama istrinya.
Bukan nama anaknya.
Tapi dia mengatakan ummati, ummati.
Nah, ini nanti.
Boleh juga kalau kita mau eksplor.
Apa sih sebenarnya?
Sampai kau Nabi mengatakan umatku, umat.
Nah, ini bisa kita explore di segmen berikutnya, Pak.

Pemirsa, jangan ke mana-mana, pembahasan kita masih akan berlanjut.
Setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Bicara soal bagaimana.
Kemudian rasa cinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya ini luar biasa.
Tadi disampaikan bahwa bahkan ketika beliau mau wafat, yang terlontar dari lisan beliau adalah umati-umati.
Ini bagaimana penggambarannya pada saat itu ya Pak Kiai ya?
Subhanallah, ya, luar biasa sebenarnya kalau kita baca dan ini versinya banyak.
Artinya hadis maupun para mu'arrikhin yang mencatat peristiwa ini punya sisi-sisi penilaian.
Ada aspek-aspek tertentu yang menjadi penekanan yang mereka sebutkan.
Yang menariknya bahwa hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, hari di mana Nabi mau wafat.
Itu subuh itu Nabi sudah tidak kuat untuk mengimami sholat.
Nah, pada saat itu orang sudah kumpul di masjid, tapi nabinya tidak keluar.
Maka mereka sepakat, suruh saja Bilal, muadzin Rasul, untuk mengetuk barangkali beliau terlelap dan lain sebagainya.
Ketika diketuk pintunya.
Assalamualaikum ya Rasulullah.
Assalamualaikum ya ahlan nubuwah.
Maka putri beliau yang menunggu berhari-hari itu.
Mengatakan, anna Rasulullah masghulun binafsih.
Rasul sedang sibuk dengan dirinya.
Itu kalimat masghulun binafsi pada waktu itu nggak lazim digunakan.
Sehingga tidak para mu'arikhin mengatakan.
Bilal lam yafham kalamaha. Bilal nggak ngerti maksud perkataan Sayyidah Fatimah itu.
Akhirnya balik ke masjid.
Tapi subuhnya mau habis.
Karena tambah siang, tambah siang.
Coba ketuk sekali lagi.
Nah, pada ketukan kedua itu Nabi mendengar.
Maka bilang kepada Sayyidah Fatimah.
Suruh masuk Bilal.
Maka Rasul mengatakan.
Bilal baru paham masghulun binafsi itu Nabi sakratul maut.
Dalam keadaan sakit keras.
Maka beliau mengatakan.
Kau suruh Abu Bakar untuk mengimami sholat subuh.
Maka Bilal dengan menangis menaruh kedua tangannya di kepala.
Lima taliduni ummi.
Kenapa dulu aku dilahirkan oleh ibuku?
Ini dia bukan menyesali dengan ibunya.
Tapi lebih baik nggak usah lahir sehingga nggak sanggup melihat Rasulullah seperti itu.
Maka bilang kepada Sayyidina Abu Bakar untuk mengimami.
Abu Bakar bergegas.
Ketika dia masuk mihrab.
Memberikan komando.
Jatuh dia terkapar.
Karena dia tidak sanggup.
Untuk menjadi imam.
Sementara Rasulullah tidak hadir.
Dia jatuh, dia pingsan.
Fadajjal muslimuna wa yabkun.
Gemuruh suara tangis itu.
Nggak sholat subuh.
Tapi malah menangis semuanya. Gitu.
Suara itu karena rumah Rasul dekat.
Fatimah ini suara gemuruh apa?
Dajjal muslimuna li faqdika ya Rasulullah.
Mereka itu menangis karena ketiadaan engkau.
Maka beliau mengatakan, panggil Ali bin Abi Thalib.
Panggil Fadl Ibnu Abbas.
Dua orang itu.
Fatimah tidak mengerti kenapa dua orang ini dipanggil.
Ketika orang tua pemuda ini datang.
Maka Nabi minta dipegang.
Lengannya yang kanan oleh Ali bin Abi Thalib.
Yang kiri Fadl Ibnu Abbas.
Dipapa ke dalam masjid untuk mengimami sholat subuh.
Karena tidak ada yang bisa sholat subuh.
Pada waktu itu Rasulullah sholatnya itu ringan sekali.
Tidak panjang beliau melakukan.
Dan dipeluknya satu persatu.
Sebentar lagi aku akan tinggalkan dunia ini.
Akhirnya ketika Nabi datang.
Dibaringkan di tempat tidur itu.
Tidak lama kemudian datang malaikat Jibril.
Memberi kabar tentang kondisi yang semacam ini.
Dan malaikat Jibril itu tidak mau melihatnya.
Sehingga Nabi protes.
Kenapa kau tidak mau melihat aku?
Malaikat Jibril mengatakan, aku nggak tega melihat engkau.
Tidak lama kemudian.
Minta izin malaikat Izrail datang.
Nah, ini yang menarik.
Ketika Izrail datang.
Mau menyambut itu.
Maka dia bilang ini.
Setelah diizinkan untuk itu.
Kau datang mau ziarah atau mau cabut ruh?
Aku ingin menyambut ruh.
Karena sesuai dengan catatan.
Kalau kau tidak mau, aku akan kembali lagi.
Ketika malaikat Izrail dekat itu.
Jibril, kasih kabar gembira dulu buat aku.
Maka Jibril mengatakan.
Pintu sorga sudah dibuka semua.
Semua bidadari-bidadari di surga.
Menanti kedatangan ruh engkau.
Yang dia minta bukannya tanya bagaimana kemuliaan dia.
Tapi bagaimana umatku?
Maka Jibril mengatakan.
Kabar gembira buat engkau.
Tidak boleh masuk surga sebelum umat-umat sebelum kalian.
Sehingga umatmu nanti dahulu lebih masuk dahulu.
Baru umat-umat yang kemudian.
Maka Rasulullah mengatakan.
Dan pada waktu itu Nabi mengatakan.
Kullu ummati dakhalal jannah.
Semua umatku akan masuk surga.
Kecuali orang yang tidak mau.
Apakah ada orang yang tidak mau ya Rasul?
Siapa yang taat sama aku?
Yang cinta kepadaku.
Dia masuk surga. Waman asani faqad aba.
Kalau dia tidak mau.
Tidak taat sesungguhnya dia yang nggak mau masuk surga.
Ketika Israel mau mendekat.
Maka digeserkannya lagi.
Padahal di situ ada Sayyidah Aisyah.
Ada Fatimah di sampingnya.
Tetapi beliau mengatakan.
Betapa dia tidak ikhlas benar meninggalkan dunia ini.
Sebelum ada jaminan.
Pada saat itulah Nabi berpesan.
Alaikum bis sholat.
Kalian jangan tinggalkan sholat.
Tanggung jawab terhadap keluarga kalian.
Amanah yang diberikan kepada kalian.
Kalian mesti tanggung jawab.
Baru pada saat itu Rasulullah berkenan.
Setelah Rasulullah yakin benar.
Sudah ada jaminan bagi umatnya.
Nah, pada saat itu yang dia khawatirkan.
Ini cerita yang sangat.
Menghanyutkan, tapi masya Allah ya.
Dengan sedikit gambaran itu kita tahu.
Betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Cinta banget sama kita ya, Pak Kiai.
Kalau kita masih setengah-setengah.
Rasanya malu gitu ya.
Pak Kiai terakhir.
Kalau kita berusaha setidaknya.
Semampu kita untuk.
Meneladani baginda Rasul.
Apa yang akan kita dapatkan kelak, Pak Kiai?
Orang yang menjaga wasiat beliau.
Tidak meninggalkan sholat.
Menjaga kewajiban yang menjadi tanggung jawab dia.
Maka secara otomatis.
Dia akan mendapatkan syafaat.
Karena memang dua itu yang dipesankan.
Segala sesuatu yang diberikan amanah.
Jadi kalau maknanya.
Kalau sholat kita bagus.
Maka insya Allah yang lainnya bagus.
Kalau kita dikasih istri.
Keluarga kita amanah.
Maka yang lainnya pun kita aman.
Kita sudah sampai di penghujung program, Pak.
Masya Allah, ini ceritanya.
Mudah-mudahan ini jadi.
Wasilah bagi kita.
Untuk senantiasa meneladani Rasul.
Dan kelak harapan kita semua.
Seperti yang tadi disampaikan di awal.
Kita bisa mendapatkan syafaat.
Dari Baginda Muhammad.
Amin, ya Allah.
Amin, amin.
Pak Kiai, terima kasih ilmunya.
Ini episode penuh tangis.
Saya sudah perjumpaan kita hari ini.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Semoga tausiah kita kali
Spesial ini.
Bisa menambah hasanah ilmu agama kita.
Menjadikan kita lebih cinta.
Dan yang paling utama.
Menambah ketaatan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Dan juga Kiai Haji Haris Hakam.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi.
Pada episode berikutnya.
terima kasih pak kei
terima kasih pak kei